Putusan Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk para terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Mendapat banyak pujian dari netizen Indonesia.
Bahkan vonis hukuman mati untuk Ferdy Sambo sempat masuk dalam trending topik di Twitter.
Namun kemudian tidak sedikit pula yang mempertanyakan eksekusi vonis yang dijatuhkan oleh Hakim PN Jaksel ini.
Nah, kita akan berbincang dengan lead analyst Drone Emprit Rizal Nova Mujahid.
Terkait dengan sentimen para netizen terkait kasus ini.
Selamat malam, Mas Nova.
Selamat malam, Mbak Sasa.
Mas Nova, bagaimana nih sentimen warganet terhadap putusan yang diberikan oleh hakim kepada Ferdy Sambo dan CS-nya?
Ya, kalau secara umum sentimen publik terhadap isu ini dominan positif ya.
Artinya publik mengapresiasi putusan hakim dan menilai hakim telah membuat keputusan yang adil.
Serta sesuai dengan fakta-fakta yang dipaparkan di pengadilan.
Publik juga mengapresiasi karena awalnya publik sempat ragu apakah hakim mampu memberikan rasa keadilan.
Berani memberikan vonis yang berat kepada Sambo mengingat tuntutannya yang dinilai.
Tuntutan dari kejaksaan yang dinilai kayaknya kok ini tidak sesuai, kurang berat gitu.
Jadi secara umum publik apresiasi ini, Mbak.
positif sekali kepada
keputusan yang diberikan oleh hakim
Kepada.
Pada vonis hakim.
Kali ini. Nah.
Walau banyak yang memang puas dengan putusan terhadap Ferdy Sambo CS karena tadi bisa menjawab keraguan publik selama ini selama menangani kasus.
Namun kemudian ada pertanyaan lanjutan mengenai nasib putusan ke depannya karena banyak yang mempertanyakan apakah iya nanti eksekusi ini akan benar-benar terjadi.
Menurut Drone Emprit, bagaimana emosi warganet yang tertangkap mengenai hal ini, Mas?
Baik. Percakapannya sendiri tentang ini.

Itu dia tinggi pada tanggal 13 kemarin dan langsung turun hampir setengahnya pada hari berikutnya dan kecenderungan turun.
Kalau dilihat emosinya, memang yang paling tinggi itu justru adalah emosi takut yang pertama, lalu kedua adalah emosi.

Ekspresi takut ini setidaknya ada tiga hal yang mendorong tingginya ekspresi.
Emosi takut dalam perbincangan.
Pertama, kekhawatiran atas keselamatan hakim.
Lalu takut hakim tidak akan jatuhkan yang adil.
Pada tingkat pertama.
Kemudian kita lihat ini terbantahkan.
Tapi bagaimana dengan keputusan-keputusan pada tingkat-tingkat berikutnya?
Pengadilan pada tingkat berikutnya.
Itu juga mereka publik mengkhawatirkan itu.
Jangan-jangan hakim pada tingkat berikutnya.
Tidak mampu memberikan keputusan yang sama adilnya dengan yang sekarang.
Jadi tantangan ini.
Lalu yang ketiga, setidaknya kalau dari rasa takut adalah.
Takut pada kemungkinan balas dendam yang mungkin dilakukan oleh Sambo.
Karena nuansa Sambo versus Polri.
Sambo versus banyak petinggi negara ini kan.
Cukup kuat dihembuskan oleh publik di perbincangan-perbincangan di media sosial.
Dan ketika Sambo dihukum cukup berat.
Ini ada salah satu yang kemudian dipertanyakan oleh publik.
Ditakutkan oleh publik.
Itu dari emosi takut yang paling tinggi.
Kalau dari Joy tentu saja mereka mengapresiasi hakim.
Karena dinilai ini sudah baik.
Ini hakim ternyata harus diapresiasi.
Tidak takut dan sebagainya.
Kepuasan atas keputusan hakim ini.
Kemudian ternyata tidak serta-merta.
Membuat para netizen benar-benar puas ya.
Karena masih ada lanjutannya seperti itu ya Mas ya?
Kemudian berbicara mengenai demografi di sosial media.
Demografinya seperti apa?
Siapa saja yang kemudian benar-benar menyoroti?
Dan yang paling banyak mengomentari topik ini, Mas?
Kalau dilihat dari peta sebaran perbincangannya.
Memang ini menjadi bahan perbincangan.
Hampir semua kota-kota besar di Indonesia.
Merata dari Aceh sampai ke Papua.
Dan kalau ngelihat di mana.
Mereka memperbincangkan itu.
Akun-akun yang perbincangan itu memang.
Masih paling tinggi ada di Pulau Jawa ya.
Dengan Jakarta sebagai pusat perbincangan utama.
Disusul kemudian oleh Bandung, Surabaya, dan seterusnya.
Tapi perbincangannya sendiri kalau dilihat.
Cukup rata, Mbak, menyebar.
Juga tinggi di Sulawesi, apalagi di Sumatera.
Di Sumatera kita lihat permintaan itu tinggi.
Mungkin ya karena didorong oleh Richard Baradae.
Baradae dan korban yang berasal dari Sumatera.
Menarik juga mengenai Baradae, Mas.
Gimana sentimen netizen terhadap Baradae?
Apakah semuanya puas?
Dengan putusan 1 tahun 6 bulan atau ada yang kontra?
Secara umum, kalau melihat sentimen.
Artinya cukup puas.
Sisanya ada yang tidak puas.
Terutama karena menilai.
Kok cuma sekian?
Bahasa netizen itu begini kira-kira.
Ini dia membuat pernyataan atau menyampaikan kebenaran di muka hakim.
Itu semata karena dia tidak jadi mendapatkan imbalan sekian miliar dari Sambo.
Makanya dia berbicara itu.
Dia mencabut BAP-nya, kemudian dia menyampaikan hal-hal di persidangan itu.
Itu semata karena motif ekonomi kayak gitu.
Karena nggak dapat apa yang disampaikan oleh Sambo.
Bharada E juga mendapatkan.
Hukuman yang mungkin sama beratnya dengan Sambo.
Karena dia adalah pembunuh.
Selain itu juga tidak ada dalam akal sehat siapa pun.
Baik aparat maupun publik.
Yang mengatakan membunuh adalah boleh.
Meskipun itu perintah dari atasan.
Jadi secara umum terbagi dua.
Sebagian besar mengapresiasi karena dinilai.

Fakta di persidangan bisa dipaparkan dengan baik gitu.
Tapi ada juga yang menyatakan, oh ini nggak bisa, seperti itu.
Ada yang puas, ada juga yang mempertanyakan putusan hakim terhadap Barada Eliezer ya Mas ya.
Kemudian yang terakhir, Mas.
Vonis yang dijatuhkan ini kan pada
Sejak pertengahan tahun lalu itu memberikan sentimen tersendiri lah.
Ada yang positif, ada yang negatif terhadap beberapa institusi penegak hukum.
Apalagi kepolisian gitu yang kita tahu bersama pada pertengahan tahun lalu awal mula kasus.
Ini mencuat gitu ya, sentimennya begitu negatif. Apakah putusan vonis hakim ini kemudian membuat
Perbedaan sentimen terhadap institusi-institusi tersebut, Mas? Iya, kalau kita lihat ada tiga.
Institusi yang langsung disinggung oleh publik dalam kasus Sambo ini, kehakiman, kejaksaan, dan
Kepolisian. Dan yang paling panjang perbincangan adalah terkait kepolisian ya.
Tapi kalau kita lihat secara umum, sentimen publik terhadap kejaksaan, kehakiman dulu, kehakiman itu.
Positif, langsung naik positif pada tanggal 13 kemarin ketika pembacaan vonis. Sebelumnya masih
Ada di gray area, ke dominan abu-abu, sekitar 80%, 70% itu.
Sebelumnya selalu abu-abu ketika persidangan. Beberapa kali sempat naik positif ketika hakim menegur para
Terdakwa, dan itu diapresiasi oleh publik karena terdakwanya bermain-main gitu. Tapi secara umum.
Positif tiba-tiba saja pada tanggal 13 kemarin, 13-14 kemarin. Sedangkan kalau dilihat pada kejaksaan, ini tidak banyak berubah.
Di kejaksaan kita tahu.
Dikritisi oleh publik terkait.
Tuntutan yang dinilai kurang tepat.
Baik kepada Sambo, kepada
Putri, terutama kepada
Kalau dilihat sentimennya itu kejaksaan.
Kepada kejaksaan tidak lebih dari 40.
Negatifnya tidak juga lebih dari 30.
Fluktuatifnya seperti itu, tapi secara umum.
Kejaksaan naik dan.
Turunnya kira-kira demikian.
Sedangkan kepada polisian ini konsisten, Mbak.
Dari awal sampai
Akhir publik itu cenderung.
Setidaknya kalau bahasa publik itu.
Bukan kritik ya, publik itu.
Kalau kepolisian itu lebih tepatnya.
Kepada kepolisian dan konsisten.
Ini sampai saat ini.
Sentimen negatif kepada.
Kepolisian masih di atas.
Bahkan ketika sanggup.
Momen-momen yang harusnya polisi.
Misalnya penetapan Sambo.
Sebagai tersangka, penetapan Putri sebagai tersangka.
Persidangan ini memaparkan.
Konsorsium dan sebagainya.
Kritik publik terhadap polisi.
Tetap lebih tinggi.
Berkaitan dengan Sambo dan ketika.
Cemooh ya, misalnya ada anggota.
Kepolisian melakukan kejahatan.
Sentimennya tidak bergerak.
Dihubungkan dengan Sambo.
Baik, terima kasih.
Telah bergabung pada malam hari ini.
Bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan itu tadi.
Trending Corner pada minggu ini.
Saya akan kembalikan lagi ke Tiffany.
Terima kasih, Syaza.
Kita ketemu lagi di Trending Corner.
Pekan depan. Dan usai jeda kami kembali dengan.
Denada mengajak para penggemar bergoyang.
Melalui tembang Koplo usai jeda. Naik turun liku-liku, kadang silau, kadang redup, kadang bikin ninu ninu. Masya Allah, datang. Pastikan.